Kasus COVID-19 di Indonesia terus bertambah dan semakin mengkhawatirkan.
Kasus kematian akibat virus ini pun menyentuh rekor tertinggi secara harian.
Lantas seperti apa angka-angka kematian ini diilustrasikan?
Berikut kami sampaikan perbandingannya.
Hingga 23 Juli, jumlah total kasus kematian akibat COVID-19 di Indonesia.
Mencapai lebih dari 80.000 orang.
Jumlah total kematian ini hampir sama dengan kapasitas stadion terbesar di Indonesia.
Yakni Stadion Gelora Bung Karno yang memiliki kapasitas jumlah penonton sekitar 78.000 kursi.
Anda bisa bayangkan jika Stadion GBK terisi penuh.
Sebanyak itulah jumlah korban meninggal akibat COVID-19 di Indonesia.
Kita akan bandingkan lagi dengan sebuah negara.
Total kematian akibat COVID-19 di Indonesia ini kurang lebih sama.
Dengan jumlah penduduk negara.
Andorra, sebuah negara di benua Eropa dengan populasi pada 2019 lalu.
Mencapai 77.142 penduduk dengan luas wilayah 468 km persegi.
Mari berbicara mengenai kasus kematian harian.
Hari ini 23 Juli, kasus kematian harian mencapai rekor yakni 1.566 orang meninggal dunia.
Jika kita bandingkan jumlah ini.

Di mana kapasitas maksimal mencapai 325 orang per gerbong kereta.
Gambaran lainnya pemirsa.
Kasus kematian ini sama dengan 3 sampai 4 pesawat Boeing.
Dengan kapasitas penumpang per pesawat 300 hingga 400 penumpang.
Ilustrasi yang saya sampaikan tadi.
Bukan hanya sekedar angka belaka.
Jumlah kematian akibat COVID-19 di Indonesia menjadi alarm bagi kita semua.
Untuk selalu menjalankan disiplin protokol kesehatan.
Saling jaga, saling kerjasama menjadi kunci untuk menurunkan laju penularan COVID-19.